Pada dasarnya mereka tumbuh menjadi anak yang sebenarnya sedikit keras. Kemudian sedikit mempunyai kebebasan gitu dalam tanda petik ya.
Mereka lebih senang bermain di pinggir pantai, lebih senang bermain di pinggir-pinggir jalan, lalu mereka lebih senang ke warnet.
Sehingga mereka tumbuh menjadi anak-anak yang sangat permisif sekali, kemudian jauh dari nilai dan norma.
Nah, ini yang sebenarnya kita coba rangkul, kita coba kasih pengertian, walaupun itu sangat berat sekali.
Karena bagaimanapun dunia bermain, dunia bersenang-senang yang sudah terpapar di lingkungan mereka, lalu kita ajak mereka ke dunia bacaan yang sebenarnya sangat berat dan membosankan ini, itu bukan hal yang mudah sebenarnya.
Tapi alhamdulillah dengan.
Berbagai macam kreativitas yang kita tawarkan, berbagai macam mengalihkan perhatian mereka, ya mereka tertarik.
Sepi, sehingga Zara tidak betah di sini.
Namanya Putri Atika Dewi, murid kelas 6 sekolah dasar yang tinggal di Kelurahan Purus, Padang, Sumatera Barat ini, piawai mendongeng.
Meski berusia 11 tahun, Putri membuktikan bahwa setiap anak bisa melatih bakatnya sejak dini.
Di sinilah Putri menemukan bakatnya.
Ruang baca dan kreativitas Tanah Ombak.
Taman bacaan yang diperuntukkan bagi anak-anak hingga remaja ini didirikan oleh Syuhendri.
Di sinilah Syuhendri berhasil mencetak anak-anak berbakat.
Putri misalnya, pernah menjadi juara tiga lomba membaca puisi sekota Padang.
Dan juara pertama lomba mendongeng di Tanah Ombak.

Waktu itu Bapak Suhendri menyuruh hafal dongeng sendiri-sendiri.
Nanti majukan ke depan, nanti Bapak yang dengarin.
Nanti Bapak yang nunjukin gimana cara mendongeng itu.
Dari situ Putri bisa mendongeng.
Dongeng itu ceritanya menarik dan bisa Putri ambil yang baik gitu.
Bisa Putri tiru dan bisa Putri bagikan kepada teman-teman.
Mendongeng itu harus.
Dari hati.
Mem,
Kalau kita mendongeng itu ke orang itu harus lebih baik gitu.
Pelan-pelan, jadi orang itu menyimak apa yang kita dongengin itu.
Ruang baca dan kreativitas Tanah Ombak dirintis oleh Syuhendri pada akhir.
2014. Kemudian diresmikan menjadi Taman Bacaan Masyarakat pada

Kini, sedikitnya ada sekitar 80 anak Tanah Ombak yang aktif melakukan kegiatan di tempat ini.
Mulai dari usia 5 hingga 7.
Siapa saja boleh bergabung dengan Tanah Ombak.
Selain mewajibkan mereka membaca minimal
Menit sehari.
Suhendri juga menetapkan sejumlah persyaratan bagi yang ingin masuk ke Taman.
Yang pertama kali saya lakukan itu sebenarnya saya membebaskan mereka masuk ke ruangan ini dengan 4 syarat.
Satu, mereka tidak boleh bicara jorok.
Yang kedua, mereka tidak boleh main fisik, membuli segala macam.
Yang ketiga, mereka harus
Belajar tentang kebersihan, menjaga kebersihan.
Kemudian yang keempat, mereka dilatih untuk mendengar.
Nah, karena mendengar ini bagi mereka hal yang paling sulit.
Kalau bicara mereka ingin didengar dan rebutan.
Dan mendengar ini kan juga ada tingkatannya.
Dan tingkatan yang paling terakhir itu adalah mendengar dengan empati.
Nah, empati ini yang kita coba ingin raih dari mereka.
Kalau mereka berhasil menjadi pendengar dan mendengarkan dengan empati.
Saya kira di sekolah pun suka tidak suka.
Dia sama pelajaran itu atau suka tidak suka dia sama guru yang mengajar.
Karena dia sudah terbiasa berempati, pasti dia akan mendapatkan sesuatu di kelas itu.
Ada empat relawan aktif yang membantu Syuhendri mendampingi anak-anak di Tanah Ombak.
Salah satunya Desma Rosi yang lahir dan besar di kawasan Purus 3.
Tempat ruang baca dan kreativitas Tanah Ombak ini.
Berdiri. Film-filman mau on mau.
Bu Des menjadi relawan di sini sudah cukup lama begitu.
Kenapa Bu Des datang ke sini membantu Pak Suhendri untuk membantu anak-anak?
Mendidik anak-anak di Tanah Ombak.
Awalnya karena saya terlahir di sini ya, melihat keadaan anak-anak di sini.
Bukan anak-anak aja, saya juga dulu teman-teman saya banyak yang nggak sekolah.
Terus lingkungan di sini dulu sangat keras sekali.
Soal pendidikan kalau mereka di sini.
Awalnya mereka sekolah, kalau anak-anaknya udah nggak sekolah ya dibiarkan aja.
Akhirnya Pak Shendri mendirikan ini, saya sangat senang sekali, tertarik sekali.
Terus di sini yang bagi perempuan, yang perempuan banyak yang pernikahan dini.
Ya karena nggak punya pendidikan, mereka punya anak banyak.
Tapi yang namanya anak-anak cuman sekedar gimana ya?
Melahirkan anak tapi tidak mendidik gitu.
Jadi kan kita sayang melihat generasi yang seperti itu.
Ketulusan Desmarosi menjadi relawan muncul karena pengalaman pribadinya.
Yang pernah memiliki anak terjerumus narkoba.
Seperti saya punya anak yang namanya seorang ibu ya.
Dulu saya karena mengalami hal-hal yang saya lihat di sini, karena karakter orang-orang di sini.
Saya berniat punya anak jangan seperti itu.
Tetapi yang namanya manusia, terus yang namanya hidup.
Terus kita udah berusaha untuk menjaga.
Tapi pada akhirnya anak saya kena juga, kena narkoba.
Itu yang membuat saya sedih.
Belajar dari pengalaman itu.
Iya, belajar dari pengalaman itu, terus saya nggak ingin lagi anak saya seperti itu.
Anak saya yang sebesar, saya udah terlalu sering menjaga dia.
Kelas 2 SMA dia berhenti sekolah.
Saya nggak terbayangkan kalau dia harus seperti itu.
Makanya buat anak-anak saya yang tiga lagi jangan sampai seperti itu.
Terus Pak Suhendri mendirikan ini, saya bilang sama Pak Suhendri,
Kenapa sih Pak nggak 15 tahun yang ke belakang didirikan ini?
Agar anak saya enggak.
Terindikasi narkoba.
Karena lingkungan sini sangat keras.
Itulah yang membuat saya mau hadir di sini.
Mau terpanggil di sini.
Tak dibayar juga ya saya nggak apa-apa.
Di sinilah Tanah Ombak berdiri.
Sebuah gang di Kelurahan Purus, Kecamatan Padang Barat, Kota Padang.
Dulu, kawasan ini kerap disebut Gang Setan.
Karena rawan premanisme dan aksi kekerasan.
Bagus sih, karena dulunya lingkungan di sini kotor.
Dan di dalam selokan banyak sampah.
Terus selokannya udah diperbaiki, udah dikasih semen.
Dan nggak ada lagi yang mau saya lakukan.
Dan kami setiap minggunya biasanya sih bersihin lingkungan.
Supaya agar orang-orang di sini juga ingin berpartisipasi.
Untuk membersihkan lingkungan di sini.
Kelurahan Purus dihuni oleh hampir
300 jiwa penduduk.
Mereka yang tinggal di Jalan Purus 3.
Mayoritas berprofesi sebagai nelayan.
Karena letaknya berdekatan dengan pesisir Pantai Padang.
Dulu, kawasan ini dikenal dengan sebutan Gang Setan.
Kehadiran ruang baca dan kreativitas Tanah Ombak.
Telah mengubah stigma negatif kawasan ini.
Tanah Ombak yang dirintis oleh Suhendri.
Bahkan berhasil mengubah pola pikir para orang tua.
Akan pentingnya pendidikan bagi anak-anak mereka.
Edo Fernando adalah salah satu anggota Ruang Baca dan Kreativitas Tanah Ombak.
Remaja berusia 17 tahun ini.
Kembali menuntut ilmu.
Meski harus memulai pelajaran sekolah dasar. Ini opini lagi yang ditanya.
Dengan mengikuti program paket A.
Di sebuah pusat kegiatan belajar masyarakat.
Atau PKBM di Kota Padang.
Ia pernah putus sekolah pada tahun 2005.
Saat berusia 15 tahun.
Dan duduk di bangku kelas 5 sekolah dasar.
Sedang asik-asiknya masa-masa main-main.
Jadi sekolah agak terlupakan.
Lagian orang tua nggak pernah ngurus sekolah gitu.
Dari awal masuk sekolah nggak pernah diurus.
Jadi ambil lapor padahal juara.
Juara, juara satu terus sampai kelas 5.
Jadi merasa nggak diacu.
Lagian Edo nggak mau mensusahin orang tua.
Berhenti sekolah sampai kelas 5.
Itu nggak pernah diurus.
Nggak pernah disuruh untuk melanjutkan sekolah, nggak pernah.
Jadi daripada menyusahkan orang tua.
Mending putus sekolah.
Banyak-banyak terima kasih lah ka Tanah Ombak.
Bisa mengubah Edo lebih.
Yang baik lagi.
Yang dulunya sempat terlibat dengan tawuran atau kenakalan anak-anak.
Sejak bergabung dengan Tanah Ombak pada tahun 2004.
Orang tuanya mulai memberikan dukungan dan motivasi.
Agar ia kembali sekolah.
Kadang uang sekolah nggak bayar.
Edo malu, gak mau sekolah.
Kadang-kadang sepatunya nggak ada.
Dibalikan sama Pak Hen.
Pahin tanah ombak.
Dia malu pergi sekolah.
Ada utang misalnya, utang buku lah, utang SPP.
Dulu kan bantu-bantuan ini nggak ada, Edo dapat.
Harapan Ibu, Edo itu maunya.
Janganlah seperti bapaknya nelayan.
Kalau dapat dia kerja atau satpam atau apa-apalah.
Yang penting jangan ke laut seperti bapaknya gitu.
Ada pula Cintika Louisa Wilson.
Murid kelas 3 salah satu SMP di Kota Padang ini.
Dulu berperilaku negatif.
Dan nyaris kehilangan.

Bahkan ia kerap malas ke sekolah.
Namun, sejak bergabung dengan Tanah Ombak pada tahun 2016.
Kedisiplinan dalam dirinya mulai terbangun.
Suka ke sana ke sana ke sini.
Marah aja, neneknya marah kan.
Dia kalau dimarahkan dia menangis.
Kalau dilarang dia menangis terus.
Ndak buliah jahek-jahek tu doh.
Awak padusi bilang.
Itu pergilah dia ke Tanah Ombak.
Itu adalah perubahannya.
Tanah Ombak, pulang sekolah dia pergi ke Tanah Ombak.
Ada pakai keliuk-keliuk.
Nggak ada lagi.
Diucapkan terima kasih dari Pak Henry. Gitu.
Ya, karena apa si Ica udah berubah.

mendirikan tanah ombak gitu
Sama Pak Henry.
Mendirikan Tanomba.
Bukan hanya mengubah perilaku warga.
Suhendri juga terbilang berhasil mengubah wajah permukiman di Jalan Purus 3.
Daerah yang dulu dikenal kumuh.
Kini berganti rupa dan kebersihannya terus dijaga.
Anak tanah Ombak diajaknya untuk melakukan kegiatan gotong royong.
Membersihkan lingkungan tempat tinggal mereka.
Bagus.
Sih, karena dulunya lingkungan di sini kotor.
Dan di dalam selokan banyak sampah.
Terus selokannya udah diperbaiki.
Udah dikasih semen.
Dan nggak ada lagi yang mau sampah ke dalam selokan.
Dan kami setiap minggunya biasanya sih bersihin lingkungan.
Supaya agar orang-orang di sini juga ingin berpartisipasi untuk membersihkan lingkungan di sini.
Itu kan juga untuk kebersihan kita.
terima kasih pak hendrik
terima kasih pak hendrik
terima kasih pak hendrik
Bye.
Suhendri memahami betul bahwa tumbuh kembang anak berada di tangan keluarganya.
Termasuk menanamkan nilai keagamaan.
Melihat banyak orang tua yang tidak bisa membaca Al-Quran.
Hatinya tergerak untuk menggelar pengajian rutin setiap minggunya.
terima kasih pak hendrik
terima kasih pak hendrik
Anak-anak.
terima kasih pak hendrik
Dari.
terima kasih pak hendrik
terima kasih pak hendrik
Iya, Om.
terima kasih pak hendrik
Anh.
Ada.
Dua.
Mainan.
terima kasih pak hendrik
terima kasih pak hendrik
Aku.
Aku.
terima kasih pak hendrik
terima kasih pak hendrik
terima kasih pak hendrik
Upaya Suhendri melakukan gerakan literasi tak hanya dengan menyediakan ruang baca saja.
Sepeda motor tua miliknya ini menjadi media lain.
Berbagai macam buku dibawanya berkeliling dengan sepeda motor ini.
Layaknya perpustakaan keliling, Suhendri menyebutnya dengan Vespa Pustaka.
Setiap hari Jumat, Sabtu, dan Minggu, Suhendri dan para relawan menggelar Vespa Pustaka mulai pukul 4 hingga 6 sore.
Ada tiga lokasi yang rutin disambangi perpustakaan keliling Tanah Ombak ini.
Salah satunya di kawasan Jembatan Siti Nurbaya, dekat aliran Sungai Batang Arau, Kota Padang ini. Awal-awalnya sebenarnya kesulitannya sama dengan anak-anak di sini.
Tidak suka membaca. Jadi saat Pesta Pustaka itu kadang-kadang kita bawa gitar. Nah, kita gitaran dulu rame-rame gitu kan. Lalu kita perkenalkan buku gitu kan. Kadang-kadang kita dongeng. Dongeng dulu. Lalu kita katakan dongeng itu ada di dalam buku yang bisa mereka baca.
Lalu ada anak-anak yang tidak bisa membaca, kita bacakan.
Jadi benar-benar kita mencoba lebih total.
Jadi kita bergerak Bukalapak, tidak sekedar Bukalapak.
Anak yang mayoritas lahir dari keluarga nelayan ini antusias membaca buku saat Vespa Pustaka ini digelar.
Karena suka membaca buku.
Apa saja yang dibaca?
Buku pelajaran di sekolah.
Karena kita bisa membuat ilmu pengetahuan, membuat kita menjadi pintar, pandai, bisa membaca.
Selain membaca buku di tempat, anak anak juga dibebaskan meminjam buku apa pun yang ingin dibacanya.
Mulai dari buku cerita hingga buku-buku pelajaran.
Suhendri adalah sosok ayah bagi mereka.
Ia bukan beruang.
Nah, ini rupanya ada binatang lain nih, apa ini?
Ia bukan beruang.
Saya ini sebagai anak muda, Pak Suhendri itu sangat menginspirasi begitu.
Kebanyakan anak muda sekarang lebih banyak nongkrong di luar, main gadget apa segala macam.
Kegiatan sore yang lebih bermanfaat, malah ini yang lebih bagus menurut saya.
Di tempat kita juga ada kupu-kupu.
Ya. Terima kasih.
Kiprah Syuhendri memacu jiwa seni dan literasi anak-anak di Tanah Ombak tak lepas dari dukungan keluarganya.
Pria kelahiran Agam 10 Mei 1968 yang berprofesi sebagai aparatur sipil negara di Taman Budaya Provinsi Sumatera Barat ini adalah sosok sederhana.
Di mata istri.
suhenry adalah pria berkata
Adalah orang yang berjiwa sosial tinggi.
Beliau itu teman baik saya, sahabat, mungkin sahabat terbaik saya.
Jadi kami bersahabat itu sejak lama.
Sebagai sahabat saya melihat beliau itu punya konsistensi terhadap apa yang
Dari awal kita rancang dan beliau berusaha untuk menjalankannya.
Meskipun mungkin waktunya yang terulur cukup panjang sebenarnya gitu.
Suhendri mengawali perjalanannya melakukan gerakan literasi.
Dengan kegiatan seni teater.
Lulusan Magister Seni jurusan Teater Institut Seni Indonesia Yogyakarta tahun 2010 ini.
Secara tidak langsung memperkenalkan budaya membaca kepada anak-anak pesisir pantai ini.
Pada dasarnya mereka tumbuh menjadi anak yang sebenarnya sedikit keras.
Kemudian sedikit mempunyai kebebasan gitu dalam tanda petik ya.
Mereka lebih senang bermain di pinggir pantai, lebih senang bermain di pinggir-pinggir jalan.
Lalu mereka lebih senang ke warnet.
Sehingga mereka tumbuh menjadi anak-anak yang sangat permisif sekali.
Kemudian jauh dari nilai dan norma.
Nah, ini yang sebenarnya kita coba rangkul.
Kita coba kasih pengertian, walaupun itu sangat berat sekali.
Karena bagaimanapun dunia bermain, dunia bersenang-senang yang sudah terpapar di lingkungan mereka.
Lalu kita ajak mereka ke dunia bacaan yang sebenarnya sangat berat dan membosankan ini.
Itu bukan hal yang mudah sebenarnya.
Tapi alhamdulillah dengan berbagai macam kreativitas yang kita tawarkan.
Berbagai macam mengalihkan perhatian mereka.
Ya mereka tertarik.
Bagi Syuhendri, teater mampu mengajarkan nilai-nilai penting kepada anak-anak ini.
Pak Suhendri, sebenarnya dengan mengajari mereka bermain teater begitu,
Apa sih yang ditargetkan dari anak-anak ini?
Begini, seni teater itu.
Bagi saya lah terutama ya.
Saya menganggapnya sebagai cermin.
Jadi cermin itu kan tempat orang-orang bercermin.
Tempat lingkungan bercermin.
Tempat mereka juga bercermin.
Dan kita siapkanlah anak-anak ini untuk menjadi cermin itu sebenarnya.
Jadi kalau mereka tumbuh menjadi generasi yang baik.
Generasi yang jujur.
Berintegritas dan berkarakter.
Mereka akan jadi cermin bagi lingkungannya ke depan.
Sekali dalam sebulan.
Ada satu malam yang paling dinanti anak-anak Tanah Ombak.
Mereka rutin menggelar pertunjukan seni di ruang baca dan kreativitas Tanah Ombak.
Suhendri menamai kegiatan ini dengan Hantu Hantu Tanah Ombak.
Ada yang menampilkan bakat mereka dalam menari.
yang bermain musik dan bernyanyi.
Serta membaca puisi.
Sementara pertunjukan teater yang dipentaskan kali ini bertajuk Tanah Ibu.
Satu dari lima cerita teater yang dimiliki oleh Tanah Ombak.
Berkisah tentang kerinduan anak-anak terhadap kehidupan masa lalu mereka.
Yang sederhana di tengah gempuran modernisasi.
Bagi anak-anak Tanah Ombak.
Kegiatan seni telah memberikan warna baru dalam hidup mereka.
Selain memupuk keberanian.
Teater juga menjadi hiburan tersendiri bagi mereka dengan bermain peran.
Gadang. Kami kawal.
Genap jiwa.
Tempat kami tumbuh jadi akar yang kuat.
Jadi kan kalau di luar sana kan nggak ada kegiatan seperti ini.
Jadi aku.

Tanah Ombak yang dulunya gini, jadi sekarang udah bagus gitu.
Kegiatan seni dan literasi yang mengembangkan bakat mereka.
Membuat ruang baca dan kreativitas Tanah Ombak berhasil meraih sejumlah prestasi dan penghargaan.
Pada tahun 2015.
Tanah Ombak berhasil menjadi penampil terbaik Festival Nasional Anak-Anak.
Dari Kementerian Pendidikan dan Kebudayaan.
Kemudian di tahun 2006.
Tanah Ombak mendapatkan anugerah literasi Minangkabau.
Dari pemerintah Provinsi Sumatera Barat.
Kemendikbud memberikan penghargaan Taman Bacaan Masyarakat Kreatif Rekreatif.
Dalam rangka Hari Aksara Nasional.
Tanah Ombak juga meraih penghargaan.
Sebagai lembaga swadaya masyarakat peduli anak.
Dari pemerintah Kota Padang pada 2000.
Bagi saya sebenarnya seni dan literasi itu adalah semacam proses.
Dan ini sebuah proses yang berjalan.
Dan pada saatnya anak-anak itu sendirilah yang akan menjawab proses ini.
Apakah mereka akan terbentuk menjadi pribadi-pribadi yang baik?
Pribadi-pribadi yang jujur.
Dan literasi dan seni inilah yang menggiring mereka ke arah sana.
Saya berharap anak-anak ini akan tumbuh menjadi generasi yang jujur.
Berkarakter dan berintegritas.
Karena merekalah yang akan mengisi masa depan bangsa ini.